Kita ke kasus lain, Advokat Fredrich Yunadi terdakwa perkara kasus tindak pidana menghalangi penyidikan KTP elektronik.
Menuduh jaksa penuntut umum Komisi Pemberantasan Korupsi melecehkan konstitusi Indonesia.
Hal tersebut tertuang dalam nota pembelaan sidang di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Jumat kemarin.
Dalam nota pembelaan setebal 2.300 halaman, Fredrich memasukkan sebanyak 1.200 halaman transkrip pada saksi pengadilan.
Hal ini dilakukan untuk membuka dugaan manipulasi penuntut umum.
Dalam perkara ini, jaksa menuntut hakim menjatuhi Fredrich hukuman maksimal 12 tahun penjara.
Ditambah denda 600 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Fredrich bersikeras bahwa ada upaya kriminalisasi dari jaksa penuntut umum.
Maka ia tak tanggung-tanggung mengaku akan membawa kasus ini ke PBB.
Saya kalau membela orang tidak bisa dipidana.
Kan itu kan sudah undang-undang berlaku di internasional.
Kontingen Indonesia kan juga sudah mengakui hak internasional.
Banyak kita transkrip ya.
Jadi saya untuk menunjukkan bahwa saya tidak pernah merekayasa, bahwa yang kita cantumkan itu adalah transkrip.
Jadi hasil sidang ini kita kirimkan ke PBB.
Ke namanya High Consul.
Kita udah kirim bukti-bukti pengiriman, kita kasih semua.
Jawaban dari PBB saya kasih semua.